Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya menggelar rekonstruksi penyerangan yang dilakukan kelompok John Kei kepada kelompok Nus Kei pada Senin.
Rekonstruksi direncanakan membawa 37 orang tersangka ke tiga lokasi yang disiapkan, mulai dari Kelapa Gading, Arcici, Cempaka Putih hingga Titian Bekasi.
Sedangkan untuk sesi rekonstruksi di Cipondoh dan Duri Kosambi dilakukan sesi pengganti di Polda Metro Jaya untuk menghindari kerumunan masyarakat.
Rekonstruksi Senin ini adalah lanjutan prarekonstruksi yang dilakukan pekan lalu guna menyempurnakan berkas acara pemeriksaan dan menyocokkan dengan keterangan tersangka.
Rekonstruksi juga dihadiri dari pihak kejaksaan.
Sebelumnya polisi menangkap John Kei beserta anak buah di berbagai lokasi berbeda terkait kasus penyerangan kepada kelompok Nus Kei di perumahan di daerah Duri Kosambi.
Hari ini kita akan melakukan rekonstruksi, rencana akan kita bawa para tersangka-tersangka jumlah 37 orang, tapi nanti masih melihat situasi ya, situasi karena ada beberapa tempat.
Mungkin akan kita pindahkan ke Polda saja karena melihat situasi waktu prarekonstruksi pada saat itu memang sangat padat masyarakat.
Sudah ada produser lapangan Reza Ramadan di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Selamat siang Reza, bagaimana jalannya rekonstruksi yang berlangsung saat ini?
Sebuah PT di wilayah Kelapa Gading, Jakarta Utara, di tempat saya melaporkan saat ini. Di tempat inilah di mana titik awal pemufakatan jahat ini direncanakan oleh kelompok John Kei untuk melakukan penyerangan kepada kelompok Nus Kei. Dan memang rekonstruksi sendiri ini dilakukan juga untuk mendalami peran dari John Kei, seberapa jauh peran dari John Kei ini terkait dengan keterlibatan dalam merencanakan penyerangan kepada kelompok Nus Kei.
Dan selain itu juga pihak kepolisian sendiri melakukan rekonstruksi memang untuk melengkapi BAP dan juga untuk mencocokkan dari keterangan-keterangan yang sudah disampaikan tersangka.
Ataupun yang sudah dikumpulkan dari para tersangka.
Dan memang dalam kegiatan rekonstruksi sendiri, ini sebelumnya juga sudah dilakukan prarekonstruksi Eva pada pekan lalu.
Di mana perbedaannya adalah pada prarekonstruksi sendiri tidak.
Kehadiran dari John Kay dan perannya ini digantikan peran pengganti.
Namun pada saat ini sendiri kami dilaporkan dari pihak petugas bahwa saat ini sudah John Kei sendiri hadir dalam rekonstruksi.
Di mana ada 37 tersangka yang dihadirkan.
Dan selain itu juga rekonstruksi juga akan direncanakan di beberapa tempat lainnya.
Eva, misalnya selain di Kelapa Gading ini ada di RCC Cempaka Putih dan juga ada di Bekasi.
Dan dua tempat lainnya yaitu di Cipondo.
Dan juga di Duri Kosambi.
Ini sebenarnya saat prarekonstruksi ini dilakukan.
Namun saat itu masyarakat banyak sekali yang memadati, oleh karena itu pihak kepolisian memutuskan.
Untuk sesi keempat dan juga kelima tersebut akan dilakukan di Polda Metro Jaya.
Dan saat itu juga perbedaan dari rekonstruksi adalah ketika rekonstruksi ini dihadirkan pihak dari JPU.
Ya Reza, ada 37 orang yang kemudian dihadirkan.
Bagaimana kemudian dengan pengamanan?
Dari rekonstruksi ini sendiri supaya masyarakat kemudian juga tidak berkerumun dan mengganggu jalan rekonstruksi.
Ya, untuk pengamanan sendiri memang dilakukan oleh pihak kepolisian, di mana mereka menerjunkan pihak-pihak pengamanan.
Dan untuk rekonstruksi di sesi pertama ini di Kelapa Gading.
Lokasinya sendiri berada di dalam sebuah
Artinya lokasinya ini tidak terlalu mencorok ke tempat umum seperti misalnya di Cipondoh maupun di Bukit Duri, di.
Di Cengkareng seperti sebelumnya saat prarekonstruksi.
Artinya memang lokasi ini cukup aman dan pihak kepolisian sendiri saat ini juga melakukan pengamanan.
Meskipun memang sempat terjadi kepadatan di depan tempat rekonstruksi, namun sejauh ini masih terkendali, Eva.
Baiklah, Reza Ramadan melaporkan langsung dari kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.